Sorotan lainnya, Saudara, untuk menambah daya tarik wisatawan.
Lawang Sewu, Kota Semarang menghadirkan wahana baru, yaitu imersif.
Nah, seperti apa imersif itu, saudara? Berikut liputannya untuk Anda.
Jika Anda berkunjung ke Museum Lawang Sewu Kota Semarang,
Kini, Anda tak hanya bisa menikmati indahnya arsitektur bangunan,
Dan sejarah Lawang Sewu saja.
Namun, Anda bisa menikmati warna baru yang wajib dicoba.
Wahana ini adalah wahana imersif yang menceritakan sejarah perkeretaapian di Indonesia.
Mulai dari awal pembangunan hingga kecanggihan teknologi kereta api Indonesia saat ini.
Dengan menggunakan media audiovisual yang memanjakan mata dan telinga.
Ruangan wahana imersif ini merupakan ruangan persegi panjang dan berkapasitas 35 orang.
Di sini, pengunjung dapat menikmati tayangan audiovisual yang ekspresif dan canggih.
Pengunjung juga dapat merasakan sensasi seolah-olah berada di dalam dunia digital.
Wisata bekerja sama kolaborasi dengan PT Kereta Api Indonesia Persero.
Membuat wahana imersif yang memang menceritakan tentang sejarah kereta api.
Dari zaman dulu sampai zaman sekarang melalui media digital.
Jadi kita tidak hanya membaca.
Kalau biasanya ke Lawang Sewu itu datang untuk melihat-lihat benda-benda sejarahnya.
Dan melalui baca tulisan-tulisan.
Tapi sekarang sudah bisa kita lihat dengan wahana imersif.
Dengan bentuk video digital yang cukup menarik seperti itu.
Sejak dibuka pada bulan April 2024 lalu,
Wahana imersif Lawang Sewu ini banyak menarik minat pengunjung.
Tak hanya dari dalam Kota Semarang saja,
Namun juga hingga luar kota Semarang dan mancanegara.
Dengan adanya imersif ini anak muda lebih tertarik juga sih.
Soalnya disertai dengan media visual.
Kalau adiknya sendiri tadi gimana pas ngelihat videonya?
Pengunjung yang ingin merasakan sensasi wahana imersif Lawang Sewu ini.
Dan wisatawan mancanegara Rp35.000. Cina Wirana Putri, Kompas TV.